Jakarta Airport Connection atau JA Connection akhirnya diresmikan.
JAC Connection merupakan layanan angkutan bandara yang melayani rute dari dan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju 20 hotel dan 5 mal di sekitar Jabodetabek.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek BPTJ meluncurkan inovasi angkutan bandara GA Connection.
Ada 91 bus yang dipakai untuk layanan ini.
Armada tersebut dioperasikan oleh empat operator, Bluebird, PPD, Damri, dan Sinarjaya.
Masyarakat bisa menikmati bus ini dengan tarif Rp25 hingga Rp50 ribu.
Diharapkan GA Connection bisa menjadi solusi pengurai kemacetan.
Di tahap awal, JA Connection akan beroperasi dengan rute menghubungkan bandara dengan 20 hotel.
Serta 5 mal di sekitar Jabodetabek.
Dan berikut rute yang dilayani GA Connection untuk tahap awal.
Di sini saya sudah ditemani.

Kalau saya ini nyaman ya, jadi.
Fashion.
Suspensinya bagus, bersih dan sebagainya.
Saya merasa ini satu lompatan level of service dari angkutan ke bandara.
Kalau selama ini kita ngomong bis untuk ke bandara kan relatif kurang nyaman ya.
Nah, kenyamanan ini kita memang tekankan kepada operator.
Supaya apa? Supaya makin banyak penumpang bandara itu yang menggunakan bus.
Karena banyak yang menggunakan bus.
Maka kemacetan itu bisa dikurangi.
Bukan hanya di Jakarta aja Pak ya nanti ya, akan ada di Jabodetabek.
Jadi pertama kali Jakarta.
Karena Jakarta paling banyak ya.
Setelah itu mungkin kita akan kedua.
3-4 kota lah, Surabaya.
Ujung Pandang, Kuala Namu mungkin ya. Ya.
Bagaimana Pak tanggapannya adanya angkutan bandara seperti ini?
Arus penumpang menuju bandara.
Dari Bogor ini luar biasa.
Dari satu operator yang sudah ada dari satu titik.
Itu nggak pernah sepi.
Jadi sangat memerlukan penambahan armada.
jadi sangat memerlukan penambahan armada
Jadi dengan adanya layanan JIExpo Connection ini,
Warga Bogor diuntungkan.
Kita menjadi punya pilihan.
Titik-titik lain yang bahkan.
Langsung berangkat dari pusat keramaian.
Bagi warga Bogor ini satu kemudahan daripada menggunakan.
Kendaraan pribadi.
Lebih murah dan jarak tempuh juga mungkin lebih cepat.
Juga. Terima kasih, Bapak. Selamat menikmati perjalanan, Pak Menteri dan Pak Wali Kota. Ya, harganya dari sekitar Rp25.000 hingga Rp50.000 untuk
Sekali perjalanan. Dan halte-haltenya untuk tahap pertama sudah disediakan
Dan juga 5 mal yang berada di
Sekitar Jabodetabek. Nova Antaka, Tangerang.